Sekretaris Jenderal Pengurus Besar Himpunan Mahasiswa Islam atau HMI Selasa dini hari.
Dijemput oleh petugas kepolisian daerah Metro Jaya di kantor PBHMI di Jalan Sultan Agung Manggarai, Jakarta Selatan.
Penangkapan Sekjen HMI tersebut diduga terkait aksi damai 4 November lalu yang berakhir ricuh.
Sejumlah pengurus besar Himpunan Mahasiswa Islam atau HMI Selasa dini hari berkumpul di kantor PB HMI.
Di Jalan Sultan Agung pasca petugas kepolisian dari Polda Metro Jaya menangkap Sekjen PBHMI Amijaya.
Sebelumnya, sebanyak 30 anggota kepolisian mendatangi kantor PB HMI.
Kedatangan aparat tersebut untuk menindaklanjuti aksi damai 4 November lalu yang berujung ricuh.
Penangkapan Sekjen HMI Amijaya sempat mendapat halangan dari para pengurus HMI.
Teriakan selamat malam dari pihak kepolisian.
Mau menangkap saudara Amijaya. Keterangan dari kepolisian tadi ini berkaitan dengan kejadian 4 November kemarin. Aksi kemarin. Aksi kemarin.
Selanjutnya pengurus HMI mengutus tim kuasa hukum agar sekjen mereka dapat segera dibebaskan.
HMI mengancam bila sang sekjen tidak segera dibebaskan, para pengurus HMI di seluruh Indonesia akan melakukan aksi unjuk rasa.